Antrean panjang warga untuk mendapatkan minyak goreng kemasan seharga Rp14.000 per liter.
Terjadi di sebuah pasar swalayan di Jalan Bangkaraya, Kota Mojokerto, Jawa Timur, Minggu siang.
Mereka rela antri lama di depan pintu karena khawatir kehabisan minyak goreng murah yang saat ini langka.
Meski jumlah kasus COVID-19 sedang melonjak, warga seakan tidak peduli demi mendapatkan minyak goreng murah.
Pengelola pasar swalayan mengaku baru mendapat kiriman 800 karton minyak goreng.
Untuk menghindari aksi borong, jumlah pembelian dibatasi maksimal 2 liter minyak goreng.
Di Jakarta, pengelola toko pengecer yang menjual minyak goreng mengaku tidak memiliki stok minyak goreng sejak seminggu lalu.
Kelangkaan minyak goreng kemasan premium membuat pedagang hanya menjual minyak goreng curah Rp18.000 per kilogram.
Kosong, nggak ada sama sekali. Itu.
Pokoknya itu udah hampir seminggu ya.
Udah kosong sih minyak subsidi atau apa gitu.
Udah nggak ada gitu.
Barang juga harus disalurkan kepada toko-toko lah.
Toko juga kasihan.
Nggak ada penjualan.
Loncernya beli di mana?
Kebingungan saya ini, kebingungan.
Seperti diketahui, saat ini permintaan minyak goreng kemasan premium masih tinggi.
Warga berharap pemerintah bisa menstabilkan stok minyak goreng seperti sebelumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.